Kita bergeser ke informasi lainnya, gempa tektonik berkekuatan magnitudo 6,7 mengguncang wilayah Samudra Hindia, pantai barat Sumatera, Nias, Sumatera Utara pada Jumat siang.
Gempa ini terasa hingga ke sejumlah kabupaten kota di Sumatera Utara.
Warga Batang Toru, Tapanuli Selatan merasakan gempa terjadi sekitar pukul 13.33 waktu Indonesia Barat.
Menurut BMKG, epicenter gempa bumi terletak di laut dengan jarak 125 km arah barat daya Kota Lahomi, Kabupaten Nias Barat, Sumatera Utara pada kedalaman 10 km.
Gempa bumi tersebut tidak berpotensi tsunami.
Hingga pukul 3 siang belum ada laporan mengenai korban jiwa maupun kerugian material.